Itu adalah saya mohon maaf kalau sedikit panjang, tapi biar warahmatullahi wabarakatuh.
Dalam rapat kerja bersama Komisi 10 DPR, Nadiem Makarim menyebut bahwa kegiatan pembelajaran tatap muka terbatas.
Sebenarnya telah diizinkan oleh pemerintah pusat sejak bulan Januari yang lalu.
Berdasarkan surat keputusan bersama empat menteri.
Namun faktanya, baru 15% sekolah yang tersebar di seluruh Indonesia.
Yang menyelenggarakan kegiatan pembelajaran tatap muka.
Karena itu, melalui program vaksinasi kepada tenaga pendidik yang direncanakan akan selesai pada bulan Juni.
Nadiem menyebut nantinya seluruh kepala satuan tugas tenaga pendidik.
Wajib memberikan opsi layanan pembelajaran tatap muka terbatas bagi siswa.
Keputusan akan diberikan kepada orang tua apakah mengizinkan anak mengikuti pembelajaran tatap muka.
Atau pembelajaran jarak jauh.
Jika vaksinasi belum tuntas diberikan kepada seluruh tenaga pendidik di Indonesia pada bulan Juli,
Kebijakan ini hanya akan dilakukan kepada sekolah yang seluruh tenaga pendidiknya.
Sudah melaksanakan vaksinasi sebanyak dua kali.
Makanya kebijakan kita adalah saat.
Langsung setelah divaksinasi, guru-gurunya dalam satu sekolah.
Mereka harus menyediakan opsi tatap muka.
Jadi nggak nunggu sampai semua.
Jadi rolling gitu sistem mekanismenya.
Itu kira-kira rencananya.
Ini belum kita kukuhkan.
Tapi rencananya kita akan mendapat beberapa masukan dari beberapa kementerian dulu.
Baru kita keluarkan.
Wakil Ketua Komisi 10 DPR, Dede Yusuf menyebut,
DPR mendukung kebijakan pemerintah dalam menyelenggarakan pembelajaran tatap muka.
Memprioritaskan tenaga pendidik dari mulai tingkat PAUD, TK, SD, serta SLB.
Karena peserta didik dari kelompok inilah yang paling membutuhkan kegiatan pembelajaran secara tatap muka.
Secara jenjang pendidikan yang boleh dimulai itu adalah TK, PAUD, SD.
Karena memang lebih susah mengajarkan anak TK, PAUD, dan SD tanpa ada tatap muka.
Secara online kan memang agak sulit.
Nah, itu sebabnya yang divaksin adalah guru-guru itu dulu.
Baru berangkat berikutnya adalah SMP, SMA, SMK, sampai kepada mahasiswa dan kampus, ya, guru dosen di kampus.
Nah, ini pun semua dalam rangkaian bertahap.
Jadi kalau kita bicara Juli dimulai, maka ya mungkin yang lainnya yang berikutnya bisa di September.
Maaf, September, Oktober, atau bahkan sampai Desember.
Poinnya adalah yang diharapkan ada kepercayaan diri kembali timbul dalam dunia pendidikan.
Pemerintah dan DPR sepakat, satu tahun pandemi COVID-19 telah menyebabkan banyak kerugian dalam dunia pendidikan.
Salah satunya adalah education loss akibat pembelajaran jarak jauh yang tak efektif.
Karena itu, langkah tegas harus diambil untuk mendukung kegiatan belajar yang efektif bagi peserta didik.
Ausirion Dholu, Andriawan Saputra, Jakarta.
Sementara itu saat melakukan